Ricky Rizal, salah satu terdakwa kasus pembunuhan Brigadir Yosua.
Mengungkapkan saat di Magelang, Kuat Ma'ruf sempat mengejar Yosua dengan pisau.
Ini diungkapkannya saat menjadi saksi dalam sidang lanjutan kasus pembunuhan Brigadir Yosua Huta Barat.
Di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan Senin pagi.
Alasan kuat karena ia curiga terhadap gelagat Yosua ketika Putri Candrawati tergeletak di depan kamar mandi.
Saya naik ke lantai dua karena tadi yang menelpon Richard kan ibu.
Ada apa? Saya naik ke lantai 2, terus saya lihat Susi nangis.
Duduk di depan itu nangis loh.
Terus ketemu Om Kuat di sebelahnya tapi berdiri.
Terus Om Kuat kayak apa ya, kayak bahasanya gemerungsung lah yang mulia.
Terus saya tanya, ada apa?
Nah, Om Kuat di situ, tadi saya lihat Joshua apa?
Naik turun tangga, saya samperin malah lari.
Terus apa namanya, saya ke atas ibu udah tergeletak.
Saya sempat kejar pakai pisau gitu.
Sementara itu, Majelis Hakim menegur Bribka Riki Rizal perihal kesaksiannya dalam kasus pembunuhan Brigadir Yosua.
Hakim menilai kesaksian Ricky tidak masuk akal.
Bahkan ia mau mengorbankan masa depan anak-anaknya.
Kasus ini. Kuasa hukum terdakwa Richard Eliezer Roni Talapesi juga meragukan pengakuan Ricky Rizal.
Roni menyoroti kejanggalan dalam kesaksiannya terkait dengan pengambilan senjata Yosua sejak di Magelang.
Pertama, bahwa arah ajudan pernah ditanyakan kan waktu diperiksa ya.
Kan HT itu kan satu jaringan, satu saluran.
Jadi ketika ada panggilan tentunya yang lain mendengar.
Kan kalau Ricky Rizal menyampaikan kalau dia itu dipanggil oleh Ferdy Sambo melalui HT.
Nah, itu kan sudah ditanyakan ke para ajudan.
Bahwa tidak ada panggilan HT untuk saudara Ricky Rizal naik ke lantai 3.